Memacu adrenalin menerbangkan pesawat jet tidak hanya dapat dirasakan pilot profesional.
Kini masyarakat umum pun dapat merasakan serunya menerbangkan perangkat berkecepatan tinggi.
Dengan menjadi pilot drone racing.
Seperti apa sih serba-serbi drone balap dan sensasi menerbangkannya?
Kayak kalian pernah nggak sih kayak kalian terjun ke satu hobi?
Yang hobi itu adrenalinnya luar biasa, tapi fisik Anda itu semua safe.
Nama saya Rahmat Tribudiman, saya penggemar hobi dari drone racing ini.
Hobi ini disebut dengan namanya drone racing.
Kenapa drone racing?
Karena kalau kita bicarakan namanya drone itu.
Ada banyak sekali spesifikasi.
Ada banyak macamnya drone itu.
Namun drone yang ini itu peruntukannya memang untuk balapan.
Orang banyak bingung apa perbedaannya drone race itu dengan drone aerial yang kita sebut kayak.
Jelas berbeda sekali kayak gitu.
Kalau drone aerial itu kita bisa dibilang kita peruntukannya itu untuk mengambil video beauty.
Foto beauty, dan penggunaannya pun itu full computerized seperti itu. Tidak.
Tidak susah dan berbeda dengan drone racing ini.
Yang sangatlah agresif seperti itu.
Drone racing ini sangatlah susah dikendarai.
Dikarenakan semuanya full manual.
Oke, untuk kalau dari spesifikasinya sendiri,
Sudah pasti ini lebih kecil daripada drone-drone yang sering beredar untuk foto dan video kayak gitu.
Di sini ada berbagai macam part, yaitu ini adalah motornya.
Motornya adalah yang untuk penggerak untuk
Setelah itu ada frame-nya sendiri.
Frame itu adalah untuk penopang dari semua part-part yang ada.
Setelah itu ada ISC.
ISC itu untuk.
Untuk mengatur alur listrik yang disambungkan kepada motor.
Lantas ada kamera CCD mount.
Lantas ada antena.
Kurang lebih seperti itu spesifikasinya.
Yang pertama yang sudah dipastikan itu adalah remote control.
Nah, remote-nya sendiri ini kita menggunakan satu remote untuk berbagai macam drone atau mini quad ini sendiri. Seperti.
Ground station itu adalah yang menerima gambar dari drone ini sendiri gitu.
Menggunakan antena kayak gitu.
Setelah itu ada gogglesnya sendiri, kacamata itu sendiri yang kita.
Yang kita untuk melihat dari feed dari kamera.
Dengan drone-drone yang ada spesifikasi yang kita pakai mungkin sekitar dari 90 km hingga 140 km per jam mungkin.
Untuk menjadi seorang pemenang drone racing itu adalah
Mengikuti jalur trek yang sudah dibuat.
Serta melewati alang rintang.

keliatan keninya lagi di depan suatu pengegel
tidak tetap t lurid seperti di belakang
pada creek pendaki sampai ten nasi dan
kita bisa membuat kamera footpad